Kan dari dulu Abah yang selalu ngajarin sama Neng.
Kalau misalkan setiap orang itu punya dosa.
Lagian kan sekarang Abah udah insaf.
Neng percaya kok dosa-dosa Abah udah dihapus sama Allah.
Dan yang terpenting, sekarang kan Neng udah sembuh.
Jadi Abah sama Mondi udah gak usah khawatir lagi.
Itu dia, Neng, manusiawi.
Gue mau nantangin dia.
Tanpa pakai rem.
Serius nih, Bang?
Sejak kapan gue gak serius?
Lo gak percaya sama kemampuan gue?
Gue mau balas dendam sama dia.
Dia udah hancurin hidup gue.
Gue mau bikin dia kecelakaan.
Dan jatuh di jalanan.
Cepetan lo jalan.
Gue pengen ketemu sama dia.
Masih ngadenge. Naon?
Neangan si Abah.
Sopan datang teh jiga teu sakola.
Eh, sekarang dengerin omongan gue.
Dan sampaikan sama si Rama.
Ini surat tantangan dari Bang Kobar buat si Rama.
Sudah tantangan dari Bang Kobar.
Naon ieu sih euy?
Bang Kobar nantang balapan di sirkuit.
Tapi tidak pakai rem.
Kudu segera tahu si Abah.
Gimana nih kalau Bebek Melmel bener-bener mutusin gua?
Amat diri gue.
Gue.
Yan? Loh, lu kenapa nangis, Yan? Nyokap lu baik-baik aja kan? Ini bukan masalah emak gua, Boy.
Ini masalah bebek Melmel. Tadi di jalan dia SMS gua. Kata dia, kita putus. Ya ampun, Yan.
Kalau masalah kayak gitu ngapain lu telepon gue malam-malam kayak gini? Itu kan urusan pribadi.
Lu sama Meli. Kok urusan gitu aja sih? Ini urusan besar, Boy. Gue cinta banget sama Meli, Boy.
Gue gak bisa hidup tanpa dia. Lo gak boleh ngomong kayak gitu. Santai aja. Ini bukan hal.
Yang biasa, Boy, tapi luar biasa. Luar biasa, gue sedih, Boy. Yaudah, yaudah.
Gue coba bantuin deh selesain masalah lo. Serius lo? Iya. Makasih banyak.
Gimana Raya ya? Ya Allah, sembuhkanlah Raya. Semoga Raya segera sadar ya Allah.
Gimana keadaan Raya, dok? Sekarang kondisi Raya sudah mulai membaik. Alhamdulillah.
Dan dia sebentar lagi akan segera dipindahkan ke ruangan perawatan umum.
Iya. Makasih ya, Dok, ya. Saya permisi dulu ya.
Maaf, Anda siapa? Saya Si Kemot, Pacarnya Neng Raya. Kemot. Ya kita keluarga.
Maaf, untuk sementara hanya pihak dari keluarganya saja yang boleh masuk ke ruang ICU.
Ya, kita keluarga.
Tapi nanti ya Pak, setelah pasien dipindahkan ke ruang perawatan umum.
Ya udah, Om, saya coba panggil Abah dulu ya.
Saya kasih tahu kabar ke Abah.
Ya Allah, subhanallah.
Neng Raya, alhamdulillah, Neng.
Terus kumaha, Kemot?
Iya, sekarang kabarnya si Raya mau dipindahin ke ruang perawatan umum dulu, Bah.
Doa kita dikabul, Kemot.
Ya pasti, Bah. Namanya juga doa orang tua pasti dikabulin.
Kamu teh harus sayang sama orang tua.
Harus berbakti, doakan orang tua.
Yuk, kita samperin Raya.
Wilujeng.
Wengi suster eh.
Ada Neng Raya udah dipindahin ke kamar mana?
Di kamar Inohong nomor 3 sebelah sana, Abah.
Oroknya Abah hurung deui.
Alah, sia neng.
Teteh bisa tidur, Neng.
tekadan saja kalau itu
Untung kamu sekarang udah sadar ya, Ray.
Kita dari kemarin panik.
Ini penyakitnya.
Suka di sinetron-sinetron ya.
Tanya dokter atuh.
Kamu bercanda kan, Ray? Ray.
Nggak bisa ingat saya sebagai bapaknya.
Kamu sebagai pacarnya.
Akhirnya sekarang Abah ngakuin juga ya.
Kalau Mondi pacar Neng.
Waduh, gini tuh.
Baru sembuh sakit diremas aja nanti.
Jahil banget kamu.
Maafin Neng ya, Bah.
Neng udah bikin semuanya di sini pada cemas.
Tapi Neng gak apa-apa kok.
Abah yang ngerasa bersalah, Neng.
Semua pasti gara-gara dosa-dosa Abah yang terlebih dahulu.
Abah itu suka pura-pura lupa.
Kan dari dulu Abah yang selalu ngajarin sama Neng.
Setiap orang itu punya dosa.
Lagian kan sekarang Abah udah insaf.
Neng percaya kok dosa-dosa Abah udah dihapus sama Allah.
Dan yang terpenting.
Sekarang kan Neng udah sembuh.
Jadi Abah sama Mondi udah gak usah khawatir lagi.
Itu dia, Neng.
Abah aja kali.